Komisi 8 DPR RI yang saat ini berada di Mekah, Arab Saudi. Assalamualaikum waktu Jakarta, Bu Diah. Waalaikumsalam, Mas. Ya, dan sebelumnya kami
Coba mengundang pihak Ampuri dan Sapuhi selaku penyelenggara ibadah perjalanan ibadah umroh dan penyelenggara ibadah haji khusus dalam dialog ini, namun tidak ada yang bersedia untuk berdialog pada sore hari ini. Ibu Dia, sebenarnya ada dua peristiwa yang menuai perhatian publik terkait proses pemberangkatan jemaah calon haji Furoda ini. Yang pertama tadi telah saya sampaikan ada 46 jemaah haji yang dideportasi ketika sudah sampai di bandara di Jeddah.
Namun karena visanya ternyata menyalahi aturan, akhirnya dipulangkan ke Indonesia.
Dan ada juga kabar bahwa sekitar 4.000 jemaah calon haji yang gagal berangkat.
Gara-gara visanya tidak keluar setelah mengikuti program Haji Furoda ini.
Apakah menurut Bu Diah ini pemerintah kecolongan atau bagaimana, Bu?
Jadi bukan kecolongan, Mas.
Visa mujamalah itu artinya visa perkawanan yang biasanya dikeluarkan oleh kerajaan.
Atau pejabat-pejabat pemerintahan tinggi di Saudi.
Dan ini kenapa kemudian menjadi furoda? Furoda itu artinya adalah perorangan.
Ketika visa ini diperjualbelikan ke perorangan, ini yang dikenal dengan nama visa furoda.
Nah, selama ini visa muzamalah.
Dan furoda ini atau kemudian menjadi furoda.
Ini diperjualbelikan gitu loh.
Dari mereka yang menyediakan layanan visa muzamalah kepada para perorangan.
Yang ada di negara tujuan seperti Indonesia.
Dan relatif jumlah ataupun sistem jual belinya itu memang tidak tercover.
Dengan sistem e-Hajj atau sistem haji reguler ataupun haji khusus yang ada di pemerintah.
Nah, permintaan kali ini memang cukup tinggi ya, baik.
Banyak juga pejabat yang antri di Indonesia untuk mendapatkan visa ini gitu.
Sampai detik terakhir sebelum hari ini penutupan.
Nah, masalahnya kita nggak tahu yang visa yang kemudian bisa masuk nih ya kuotanya.
Visa muzamalah yang bisa masuk yang dikeluarkan Saudi.
Melalui para penjual di Indonesia itu kan nggak ada batasan kuotanya gitu.
Nah, ini otomatis.
Memang tidak dalam ranah yang bisa dikoordinir oleh pemerintah selama ini.
Nah, itu persoalannya.
Jadi kita juga bahkan banyak juga pejabat-pejabat pemerintah yang tidak mendapatkan kursa furoda.
Tidak bisa gitu.
Karena itu sistemnya memang sangat privat ya.
Dari pejabat atau kementerian atau misalnya kerajaan di Saudi dengan para pembeli visa sendiri.
Selama ini dia punya jalur khusus.
Yang berbeda dengan visa reguler atau visa haji khusus.
Yang memang secara kalau itu kan di undang-undang ada pembagiannya.
Nah, visa muzamalah ini memang ada tapi tidak masuk ke dalam yang dikoordinir oleh pemerintah Indonesia. Gitu.
Ya, walaupun memang bukan ranah dari pemerintah Indonesia.
Tapi bukankah Haji Furoda atau Haji Mujamalah ini, visa Mujamalah ini
Juga tercatat dalam Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2019 tentang penyelenggaraan haji dan umroh.
Ada Haji Furoda di situ disebutkan.
Itu artinya seharusnya pemerintah mengawasi dong, Bu Diah.
Ya, itu yang selama
Memang ada ya, secara normatif ada.
Tapi pasal itu kan hanya menyebutkan jenis visa.
Tidak bicara pasal operasionalisasi bagaimana Fiza Muzamalah ini dibahas.
Nah, inilah yang menurut saya pasal-pasal yang kemudian harus dilengkapi biasanya.

karena kita sudah melihat bahwa
bahwa pemerintah indonesia
Laporkan gitu ya, berapa dia menjual visa.
Atau berapa sebetulnya visa yang mereka dapat.
Nah, ini secara pasar lah ya, pasar visa gitu ya, atau pasar kuota visa muzamalah ini.
Biasanya memang lebih banyak dikelola oleh entitas bisnis atau individu.
Nah, tapi dengan banyaknya kejadian ini kan baru nih ya.
Visa muzamalah karena kuota yang dikeluarkan oleh Saudi sangat terbatas.
Ini yang kemudian muncul spekulasi-spekulasi. Biasanya misalnya kita terima visa muzamalah itu 5.000 misalnya.
Sekarang itu kurang lebih dari apa yang disesikan oleh Kementerian Agama.
Kepada Kementerian Agama itu kurang lebih sekitar 2 ribuan.
Nah, ini yang kemudian banyak sekali, misalnya travel itu sudah pesan hotel.
Atau travel itu sudah booking pesawat.
Yang makin lama waktunya makin mepet, harganya makin mahal gitu kan.
Tiba-tiba visanya tidak keluar.
Nah, karena spekulasinya, kalkulasinya.
Yang biasanya ada 5.000.
Sekarang memang sangat sedikit pemerintah Saudi itu mengeluarkan visa muzamalah ke Indonesia.
Nah, ini yang kemudian jadi persoalan.
Jadi permainan spekulasi inilah yang menjadi persoalan.
Yang saya rasa banyak juga travel yang sudah berspekulasi menderita kerugian gitu.
Nah, ini satu.
Yang kedua, nah bagaimanakah tawarannya?
Kalau menurut saya ya visa muzamalah itu menjadi salah satu kategori visa.
Ya, karena juga sudah ada di undang-undang.
Itu diturunkan masuk ke dalam sistem e-HATS kita.
Jadi komunikasi semua visa yang masuk ke Indonesia.
Itu kita akan membangun satu portal.
Yang sama dengan ada visa reguler, visa haji khusus.
Dan terakhir adalah yang juga ada di Undang-Undang Nomor 8, visa muzamalah.
Nah, ini yang selama ini belum banyak.
Ya ini usulan saya memang kemarin ngobrol juga dengan Dirjen Haji.
Untuk ini juga dimonitor.
atau juga walaupun tidak dimonitor tapi juga di monitor
Walaupun tidak dikelola ya.
Tapi sifatnya minimal ada komunikasi antara pemerintah kita dengan.
Pihak yang mengeluarkan visa muzamalah di Saudi gitu ya, di Arab.
Untuk apa pun visa yang akan masuk ke tanah air.
Itu melalui portal pemerintah.
Dampaknya apa? Dampak baiknya adalah tidak muncul spekulan-spekulan yang terlalu tinggi.
Karena haji itu biasanya orang nunggu visa furoda itu baik.
Kadang ada muntahan dari sisa kuota gitu ya.
Itu sampai detik terakhir.
Dan ini luar biasanya, sampai detik terakhir ternyata dari permintaan yang tinggi,
Yang keluar tidak sebanyak itu.
Ya, kalau melihat dari situs resmi dari Haji Furoda ini,
Biaya untuk berhaji lewat jalur haji furoda ini kan luar biasa fantastis.
Itu bisa mencapai sekitar 230 juta rupiah.
Bagaimana nantinya ke depannya?
Apakah DPR melihat bahwa ada permainan oknum atau juga mafia yang bermain di sini?
Mengingat hal ini, visa ini diperjualbelikan secara perorangan begitu kepada jemaah calon haji.
Memang visa ini diperjualbelikan kepada perorangan.
Ininya begitu ya, apa memang ranahnya begitu.
Makanya namanya furoda gitu.
Tidak melalui portal negara.
Nah, tapi dengan banyaknya kemudian kerugian yang diderita oleh mereka yang menyediakan layanan haji.
Dari visa furoda ini kemudian membuat kita harus memikirkan kembali.
Ini kan bicaranya perlindungan ya, baik perlindungan kepada travel haji khusus juga gitu sebagai entitas ekonomi.
Dan juga kepada jamaah.
Karena banyak juga penipuan ya, penipuan yang minta nih uang di depan untuk membeli visa mujamalah.
Tapi ternyata visanya nggak keluar, uangnya juga nggak bisa diverifikasi atau hilang begitu saja.
Ini banyak sekali kejadiannya tiap tahun gitu.
Nah, yang kedua, ya belum lagi ini, misalnya pemalsuan data.
Ini kan susah sekali dikonfirmasi.
Arab itu sekarang sedang menerbitkan atau sedang membangun sistem.

Terintegrasi itu bagaimana nanti semua itu pemesanan baik apply visa ataupun nanti masyairnya ataupun hotelnya.
Nanti akan ada di portal khusus.
Nah, ini di beberapa negara maju sistem ini sudah diterapkan.
Jadi para calon jemaah haji atau umroh itu nanti langsung membeli paket visa haji beserta paket haji.
Layanan haji ke dalam sistem portal yang akan dikeluarkan pemerintah Saudi.
Nah, ini juga menurut saya akan merubah banyak sekali sistem umroh dan perhajian di tanah air gitu.
Nah, ini yang harus kita cermati benar ya, dinamika perubahan sistem perhajian dan umroh di Arab Saudi.
Dan yang kedua ya visa ini memang sudah ibaratnya sudah jadi rahasia umum gitu ya.
Banyaknya penipuan harga, tingginya harga.
Visanya sendiri itu berkisar antara 5.000 sampai terakhir ini bahkan dengan Mas Airnya.
15.000 dolar visanya aja, Mas. Belum hotelnya, belum transportnya gitu ya.
Dan ini luar biasa gitu.
Dan itu anehnya banyak sekali orang yang membeli visa itu gitu, berapapun harganya gitu.
Nah, artinya memang keinginan orang berhaji itu sangat tinggi gitu dan keterbatasan.
Kuota inilah yang kemudian menjadikan visa muzamalah atau furoda ini menjadi pasar visa alternatif yang menarik gitu bagi sebagian kalangan yang mampu.
Ya, ini itu artinya ke-46 jemaah calon haji yang kemarin dideportasi dari Saudi itu bagaimana nasibnya? Tak.
Apakah mereka memang menggunakan visa palsu atau memang menggunakan visa Malaysia dan Singapura yang menyalahi aturan seharusnya menggunakan visa Indonesia, begitu?
Analisa saya palsu, ada pemalsuan dokumen.
Karena kalaupun dia agak.
karena permohonan visa itu ya
Karena permohonan visa itu kan harus pakai paspor.
Dan paspor orang-orang ini pastinya paspor Indonesia.
Kalaupun keluar visa, itu pasti melalui sebuah sistem yang diterbitkan oleh pemerintah Arab.
Nah, tapi ini kan ternyata saya juga curiganya bukan Malaysia juga yang mengeluarkan.
Kemungkinan besar pemalsuan dokumen.
Karena begitu pemalsuan dokumen terjadi, begitu masuk sistem visa Arab, dibaca misalnya di bandara,
Yaitu tidak ada informasi ke dalam sistem yang dikeluarkan Saudi.
Sekalipun banyak nih ya jemaah yang menggunakan visa negara lain.
Sejauh dia dikeluarkan oleh pemerintah Arab, itu pasti informasinya terintegrasi dengan sistem pervisaan di Bandara Saudi.
Nah, jadi kemungkinan besar menurut saya ini palsu, pemalsuan dokumen, Mas.
Ya, itu artinya sudah ada celah kejahatan di situ.
Dan bahkan dari catatan kami, PT Al-Fatih Indonesia Travel ini sudah beroperasi sejak tahun 2004.
Dan sudah beberapa kali memberangkatkan jemaah calon haji furoda begitu.
Dan baru kali ini saja ketahuan.
Nah, itu ke depannya akan seperti apa?
DPR rencananya akan menggelar meminta pemerintah untuk memberikan sanksi.
Apakah termasuk juga menanyakan atau meminta kejelasan dari Kementerian Agama terkait hal ini?
Sebetulnya ini ranahnya pengawasan umroh dan haji di Kementerian Agama.
Ini yang banyak sekali kasus ya, kasus dengan berbagai metode penipuan dari travel haji ataupun umroh.
Ya, walaupun tidak semua, banyak juga yang benar-benar gitu ya pengusaha travel ini.
Tapi di tengah celah ketidakpastian.
Celah adanya lubang dalam regulasi ataupun sistem birokrasi menyangkut perhajian dan umroh.
Nah, ini tentu ya ini yang harus kita tutup gitu ya.
Karena masyarakat itu kan tidak tahu sebuah travel itu punya izin atau tidak.
Sejauh dia kemudian tampil bonafit, membangun kepercayaan masyarakat.
Ya masyarakat ikut aja.
Bahkan ini kan bukan kasus baru ya penipuan travel ini.
Ini yang kita sudah ingatkan berkali-kali ke Kementerian Agama.
Untuk juga memberikan sosialisasi.
Entah kalau nggak nasional ya per daerah lah.
Kira-kira travel-travel mana yang menjadi.
Atau memiliki izin dari Kementerian Agama.
Nah, ini masuknya ranah pengawasan travel haji dan umroh.
Karena memang sebelum sebuah travel itu menjadi travel haji dan umroh,
Dia itu berawal dari travel wisata.
Nah, kadang banyak sekali lah, bukan kadang ya.
Banyak sekali travel haji dan umroh yang tidak memiliki izin gitu loh.
Tapi beroperasi, ya syukur kalau misalnya itu benar.
Nah, tapi banyak juga yang tidak benar begini gitu.
Nah, ini kan.
Kasihan masyarakat.
Masyarakat kan tidak bisa tahu gitu mana yang benar, mana yang enggak.
Nah, ini menurut saya juga salah satu tugas dari Kementerian Agama.
Baik, baik, terima kasih Ibu Diah Pitaloka, Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI.
Yang sudah bersedia bergabung bersama CNN Indonesia Newsroom kali ini.
Mudah-mudahan saja kita doakan tidak ada lagi masyarakat yang dirugikan.
Dan tentunya pemerintah mengawasi dengan ketat ke depannya ibadah.
Penyelenggaraan ibadah haji dan umroh di Indonesia.
Terima kasih, Budi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.